Ya, dimonitor nih buat lintas Ciledug nih, ada maling mobil nih ketangkep di pintu masuk Petukangan arah Cengkareng ya.
Dimonitor buat lintas.
Pengemudi mobil SUV babak belur akibat diamuk massa di pintu tol Ciledug 2 Pesanggerahan, Jakarta Selatan.
Warga yang geram lantaran pengendara tersebut tidak mau berhenti, akhirnya meneriakinya maling dan menghakimi.
Kaca dan badan mobil juga rusak akibat amukan massa.
Menurut saksi, pengemudi itu adalah pelaku tabrak lari sejumlah kendaraan dari Bintaro hingga Jalan Ciledug Raya Pesanggerahan.
Di daerah Bintaro sampai Pondok Kacang, dia menabrak banyak korban di jalan raya dan akhirnya di peninggilan lah diteriakin maling.
Sama warga Peninggiran karena dia udah banyak menabrak korban.
Akhirnya sampai ke sini pun dia bisa melebihi 5 korban yang ditabrak sama dia salah satu.
Saat ini terduga pelaku diamankan di pos pintu tol Ciledug 2.
Sementara itu kasus kecelakaan ditangani Polsek Pesanggerahan, Jakarta Selatan.
Gunawan Sugro, Jakarta.